Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT memastikan kokpit voice recorder atau CVR pesawat Sriwijaya Air SJ182 dalam kondisi baik.
CVR pesawat yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu ini ditemukan pada Selasa malam 30 Maret.
KNKT memastikan Crash Survivable Memory Unit atau CSMU yang berada di dalam CVR dalam keadaan baik dan kemungkinan dapat diunduh.
Investigator KNKT Oni Suryowibowo mengatakan pada dasarnya kotak hitam pesawat memiliki desain yang kuat sehingga melindungi CVR dan Flight Data Recorder atau FDR jika terjadi benturan. Sekretaris Jenderal Kementerian Perhubungan.
Oni menambahkan CVR tersimpan di bagian kargo belakang sebelah kanan sehingga saat terjatuh, CVR harus melewati beberapa material sebelum keluar dari pesawat.
Kalau dilihat hanya bagian luarnya saja, dan kita punya teknologi dan
Teknik unik dan khusus untuk mengolah CSMU tersebut.
Tadi sudah dijelaskan oleh Kasubkom Udara bahwa ada kita masukkan dalam oven khusus, ovennya pun juga khusus.
Dengan temperatur akan kita rubah secara gradually setiap 8 jam sampai nanti kita dapatkan benar-benar kondisi memory unit yang ada di dalam crash survivable memory unit ini bisa dilihat dengan